Sidang kasus perintangan penyidikan kasus Setya Novanto dengan terdakwa Fredrich Yunadi kembali digelar di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat.
Jaksa penuntut umum menghadirkan dua orang saksi di persidangan kali ini.
Menanggapi hal itu, Fredrich Yunadi keberatan dengan keterangan saksi yang dihadirkan jaksa KPK.
Jaksa penuntut umum menghadirkan saksi Alia Sahab, dokter umum yang bertindak sebagai pelaksana tugas manajer pelayanan medik di Rumah Sakit Medika Permata Hijau, Permata Hijau.
Saat Setia Novanto hendak dirawat di tempat tersebut pada 16 November 2017.
Kesaksian yang dibeberkan Dr. Alia mendapat reaksi keras dari Fredrich Yunadi.
Yunani mengatakan kesaksian Alia banyak yang tidak benar.
Berkali-kali Yunadi mencecar saksi dengan pertanyaan bernada tinggi.
Jadi jangan a priori dalam hal ini menganggap bahwa ini tidak benar, tidak benar.
Apalagi dalam LKTPK-nya itu berani.
Mengatakan bahwa ini adalah kecelakaan rekayasa.
Ini berarti menghina Polri.
Saya juga masih heran kenapa Polri diem aja.
Polri sudah terang-terangan menyatakan berkas ini tidak ada rekayasa dalam kecelakaan Setya Novanto dan berkas sudah dilimpahkan ke kejaksaan.
Kan ini sudah asli.
Tetapi KPK berani mengatakan bahwa ini rekayasa. Ya kan?
Tetapi saya secara resmi, saya sudah bikin pengaduan.
Tadi saya udah kasih tahu sama pengacara.
Hakim pun sudah saya kasih tembus.
Saya kasihkan bukti-bukti rekayasanya di mana.